Hai, cuti bersama libur Imlek 2023 berakhir hari ini.
Tapi antusiasme masyarakat ibu kota dan sekitarnya.
Yang akan berlibur ke kawasan Puncak cukup tinggi.
Ini ditandai dengan terjadinya kemacetan di Simpang Gadog.
Seperti ini nih, ini ada kemacetan panjangnya sekitar 1 km lebih.
Ini adalah arus kendaraan dari arah pintu tol Ciawi yang menuju arah Puncak.
Hari ini aturan ganjil genap masih diberlakukan.
Tetapi masih saja ada plat nomor yang tidak sesuai tanggal melintasi jalur ini.
Memang ada pengecekan yang dilakukan oleh petugas.
Aturan ganjil genap ini berlaku hari ini, nanti akan berakhir tengah malam nanti.
Aturan ganjil genap ini berlaku bagi kendaraan pribadi.
Kalau kendaraan umum boleh melintas.
Kemudian mobil-mobil yang peruntukannya untuk pekerjaan dinas boleh melintas.
Angkutan umum boleh melintas.
Kendaraan pribadi, pemiliknya adalah warga di Cisarua atau kawasan Puncak.
Boleh melintas, tapi nanti dicek ya KTP-nya.
Kita lihat arus lalu lintas yang terjadi menuju kawasan puncak ini dia.
Kemacetan yang cukup parah di Simpang Gadog ya.
Ini adalah kemacetan atau antrian kendaraan di Simpang Gadog menuju kawasan Puncak.
Di sinilah pengecekan petugas yang seharusnya dilakukan untuk aturan ganjil genap.
Saat ini, siang ini memang kondisi lalu lintas cukup macet, padat, merayap.
Ini artinya ada banyak hal yang harus Anda persiapkan jika Anda hendak berlibur ke kawasan Puncak hari ini.
Selain aturan ganjil genap, ada juga rekayasa lalu lintas lain.
Yaitu aturan sistem one way yang akan diberlakukan oleh petugas kepolisian jika
Jika terjadi kemacetan panjang atau arus kendaraan dari arah puncak.
Menuju Jakarta ini cukup panjang, maka akan diberlakukan sistem one way ini.
Artinya, pilihlah waktu yang tepat untuk berwisata ke kawasan Puncak.
Kita lihat lagi situasinya seperti ini.
Nah, jadi di kawasan puncak ini karena cuacanya tidak menentu,
Maka ada beberapa tips nih bagi Anda yang mau berlibur ke kawasan Puncak.
Karena kadang hujan cenderung curah.
Hujannya cenderung tinggi, tadi juga sempat hujan, maka berhati-hatilah ya.
Pastikan kondisi kendaraan Anda dalam keadaan prima.
Jangan parkir di bawah pohon atau di pinggir tebing untuk keamanan Anda.
Kemudian patuhi ya aturan yang ada.
Aturan ganjil genap.
Kemudian nanti ada sistem penerapan sistem one way.
Ini juga harus dipatuhi begitu ya.
Selamat berlibur, persiapkan mental Anda dan berhati-hatilah dalam perjalanan menuju kawasan puncak.
Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.